Kamu lihat apa yang mereka lakukan?
Mereka sudah tahu masalahmu.
Mereka membicarakan kebejatan.
Anak tidak tahu diri kamu.
Jangan mimpi kamu menjadi Dharma Putra.
Aibmu akan terdengar sampai istana.
Aku akan tetap menjadi Dharma Putra.
Dengan semua yang kamu lakukan ini.
Kamu masih layak jadi Dharma Putra? Hah? Kau hanya
Kamu jangan membuat masalah dengan keluarga Empu Hanggareksa.
Sudah cukup kita menanggung malu dengan sayur-sayur palsu itu.
Bu, dengar Lastri.
Lasmi tidak ingin mencari masalah, Bu.
Lastri hanya ingin memastikan apa maksud dan tujuannya mengirim syair.